Tahu masalah, tahu solusi, menjadi tema debat publik kedua Pilwalkot Bandung.
Tiga pasangan calon saling melemparkan pertanyaan tajam mengenai program dan solusi masing-masing.
Debat yang berlangsung sekitar 1,5 jam ini melibatkan ratusan undangan dari pendukung calon dan tokoh masyarakat Kota Bandung.
Tak hanya itu, debat kali ini melibatkan 5 panelis yang mengkurasi pertanyaan mengenai isu-isu strategis.
Serta melibatkan pertanyaan langsung dari masyarakat Kota Bandung.
Karena kan kita bahas persoalan, kita ingin tahu perspektif paslon dengan perspektif warga persoalan itu apa.
Maka kemudian kita coba hadirkan warga juga ikut terlibat untuk bisa memotret persoalan yang ada di Kota Bandung.
Sehingga nanti bisa direspon oleh paslon, kemudian dipertajam oleh panelis.
Dari 7 segmen debat, 4 segmen khusus digelar dengan saling lempar pertanyaan.
Dan kesempatan dari masing-masing pasangan calon untuk menyanggah jawaban persoalan sosial.
Ekonomi, hingga tata ruang wilayah.
Pasangan nomor urut 1, Nurul Arifin dan Khairul Yakin.
Beberapa kali melakukan kritik terhadap dua pasangan calon lainnya yang merupakan mantan birokrat pemerintahan Kota Bandung.
Dan juga petahana wakil wali kota mengenai Indeks Pembangunan Manusia Kota Bandung.
Begini, kalau masalah data itu, kita kan bukan sedang belajar matematik.
Masalah data saya bisa bertanya nanti kepada staf saya, misalnya kepala dinas dan sebagainya.
Tapi yang penting adalah masalah solusinya.
Itu yang bisa menjadi akselerasi dan kemudian tolak ukur bagaimana seorang calon pemimpin itu bersungguh-sungguh.
Kalau ketika seorang petahana berbicara tentang data, pasti data itu akan, ya, mereka menguasai begitu.
Tapi apakah cukup data? Sementara di empirisnya, di realitasnya, perubahan itu tidak, akselerasinya tidak cepat begitu loh.
Sementara pasangan Yosi Irianto Aris Supriyatna dan pasangan Ode Daniel Yana Mulyana.
Nampak percaya diri dengan data.
Data permasalahan Kota Bandung yang dimiliki semasa menjabat.
Kalau Pak Yosi ini birokrat. Birokrat.
Jadi dia karir pemerintahan yang tentu dalam pemerintahan ini tidak dalam kategori petahana.
Begitu saya Putusan politik begitu kan. melaksanakan putusan politik.
Nah, bahwa kemudian kita diuntungkan karena Pak Yosi berkarir di birokrasi dan saya di DPRD.
Yang kemudian banyak bergelut dalam soal data-data di Kota Bandung, tentu ini.
Berkah yang kita miliki gitu ya. Berkah.
Ya, kita kan kalau IPM itu kan sudah di angka tinggi kita. Cukup tinggi dari 8.
Sudah cukup bagus, tinggi.
Makanya menurut saya itu tidak, datanya tidak akurat. Gitu.
Ya, itu. Iya, Sudah di 80 lebih kan.
80 sudah cukup.
Lebih di provinsi.
Di akhir acara debat, kesemua paslon dipersilahkan untuk kembali menyampaikan janji-janji kampanye.
Dan program-program kerja 5.
Artabima Aditya, Bandung.